Alif, sampai juo akhirnyo. Kamu
Kamu bikin makanan buat siapa? Buat Elsa?
Kita kan gak ada rencana ke Bandung hari ini kan?
Enggak, ini buat Andin sama Rena.
Aku tuh kangen sekali sama Rena.
Dan memang aku udah niat kan hari ini mau masak buat Andin.
Kemarin udah buat Elsa, jadi hari ini giliran Andin.
Ya udah, habis ini kita ke rumahnya Andin ya.
Kayaknya ada yang gak beres dari sikap mama.
Pak Sanusi telepon mama semalam.
Jangan-jangan semalam Pak Sanusi kasih tahu sesuatu yang buruk ke mama.
Mendingan gue cek ke Pak Sanusi deh.
Pak, saya mau tanya.
Semalam Bapak ada telepon mama saya ya?
Ada laporan apa, Pak?
Saya telpon semalam, Pak.
Enggak tuh, Pak, saya sama sekali nggak telepon Bu Rosa.
Tapi barusan saya cek handphone mama saya, ada panggilan dari nomor Pak Sanusi semalam.
coba bapak cek di handphone bapak
Pak.
ini dia pak
ini dia pak
ini dia pak
kau ada pak
Karena semalam itu ada telepon dari saya yang masuk ke nomornya Bu Rosa.
Padahal saya sama sekali nggak ada telepon Bu Rosa.

Waktu semalam saya dipukul.
Jadi ada yang pakai handphone saya untuk menelpon Bu Rosa.
Ada orang yang memukul Bapak.
Iya, Pak. Ada orang yang memukul saya di toilet mall.
Kamu bikin makanan buat siapa? Buat Elsa?
Kita kan gak ada rencana ke Bandung hari ini kan?
Enggak, ini buat Andin sama Rena.
Aku tuh kangen sekali sama Rena.
Dan memang aku udah niat kan hari ini mau masak buat Andin.
Kemarin udah buat Elsa, jadi hari ini giliran Andin.
Ya udah, habis ini kita ke rumahnya Andin ya.
andin sama rosa kita ke rumahnya andin

Apalagi Andin kan senang banget sama rendang buatan kamu.
Tapi nggak kebanyakan kan?
Takutnya ntar kalau kepedesan dan kebanyakan.
Enggak, aku buatnya pas kok.
Tapi kamu jangan telepon Andin ya.
Kamu gak usah bilang sama dia kalau kita mau ke sana.
Oke, oke, oke. Ya udah.
Makasih buat perhatian kamu.
Semalam aku mimpi.
Jadi buat aku mikir.
Karena selama ini aku memang gak adil sama Andin.
Padahal kamu tahu kan Andin selalu sikapnya baik sama aku.
Kamu emang wanita luar biasa.
Kamu mau terima Andin.
Meskipun itu menyakitkan buat kamu.
Kamu emang luar biasa.
Aduh, Pa, stop dong.
Kamu bisa.
Gak sih nggak usah bawa-bawa nama Irfan dan kakaknya?
Kalau Andin aku bisa terima karena memang bukan salahnya dia.
Tapi di luar itu.
Aku masih punya luka.
Andin udah berangkat, Al.
kok gak dihabisin makanan
Ada apa sih, Bu?
Kenapa mama gak pernah jujur sih?
Pak.
Aku barusan telepon Pak.

Dan.
Sanusi bilang sama aku dia nggak telepon mama semalam.
Kenapa harus ditutup tutupin?
Siapa yang telepon mama semalam?
Pak Sanusi juga bilang sama aku, katanya semalam dia diserang di toilet mall.

Kemungkinan orang itu yang telepon mama semalam.
Ma, kita kan udah pernah janji kita akan hadapi peneror ini sama-sama.
Pak Sanusi juga bilang sama aku, katanya semalam dia diserang di toilet mall sama orang.
Kemungkinan orang itu yang telepon mama semalam.

Kita kan udah pernah janji. Kita akan hadapi peneror ini sama-sama.
Apa pun masalahnya kita selesaikan sama sama.
Jangan sampai peneror ini memecah belah kita.
Kamu.
Mama cerita ya.
Mama harus datang.
Malam ini ke Taman Kasuari.
Untuk menghentikan semua teror ini.
All this terror.